Stasiun Geofisika Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Hingga Selasa pukul 22 waktu Indonesia Tengah.
Merekam kejadian gempa susulan hingga 128 kali.
Dengan magnitudo 5,5 dan terus menurun menjadi magnitudo 2.
Dari ratusan gempa susulan dengan kedalaman antara 10 hingga 90 km ini,
Hanya satu kali gempa besar yang dirasakan warga di kota Maumere.
Yaitu gempa dengan magnitudo 5,2 atau 2 hingga 3 MMI.
Hingga Selasa malam, warga Kabupaten Sikka dan Nagekeo
Masih bertahan di rumah keluarga yang jauh dari pantai.
Gempa tektonik magnitudo 7,4 yang terjadi pada Selasa pukul 11 lebih 20 menit.
Waktu Indonesia Tengah di Flores Timur, Nusa Tenggara Timur ini.
Sempat menciptakan tsunami setinggi 7 cm.
Dan memicu kepanikan warga Kota Maumere.
Mereka masih trauma dengan kejadian tsunami 1998.
Yang merenggut 2.000 jiwa dan 500 lainnya hilang.
Dalam kepanikan, Basarnas sempat melakukan evakuasi warga Wuring.
Salah satu lokasi terparah saat gempa di tahun 1992 ke kawasan perbukitan Nilo.
Hingga Selasa malam, BPBD NTT belum merilis data kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa.
Selama pantauan kami dari gempa utama telah terjadi 128 kali.
Kejadian gempa bumi susulan sampai dengan pukul 19.45 waktu Indonesia Barat.
Nah, dari semua kejadian gempa bumi ini,
Hanya ada satu kejadian gempa bumi yang dirasakan.
Gempa magnitudo 7,4 yang mengguncang perairan Nusa Tenggara Timur.
Juga dirasakan warga Kabupaten Selayar, Sulawesi Selatan.
Data BNPB hingga Selasa malam mencatat,
Sebanyak 230 rumah di Kabupaten Selayar.
Pulau Pasimarannu dan Pasilambena di selatan Kabupaten Selayar.
Adalah dua pulau yang dilaporkan mengalami kerusakan parah akibat guncangan gempa.
Terdapat sekitar 17.000 warga di Pulau Pasimarannu
Dan 8.000 di Pulau Pasilambena yang memilih mengungsi ke bagian pulau yang lebih tinggi.
Untuk mengantisipasi kemungkinan kenaikan muka air laut akibat gempa.
Sudah kembali yang dinyatakan mengungsi, dia sudah kembali.
Tetapi bagi di Kabupaten Kepulauan Selayar yang di pulau-pulau termasuk Kepulauan Kajuadi,
Kemudian Jampea, kemudian Kalahutoa, itu semua Takabonerate.
Dari beberapa pulau ini, semua masih mengungsi di pengungsiannya di atas bukit.
Menurut Kepala Basarnas Makassar,
Anggotanya bersama TNI Polri hingga kini masih terus melakukan pemantauan.
Di sejumlah pulau terluar Kabupaten Selayar.
Yang terdampak gempa.
Tim SAR yang ada di pos Selayar juga telah disiagakan.
Di Pulau Pasimarannu dan Pasilambena dengan mendirikan tenda swadaya di lokasi.